Pandemi COVID-19 memaksa semua calon di Pilkada 2020 untuk mengubah strategi kampanye.
Kampanye tatap muka terbatas dan kampanye virtual dinilai mereka kurang efektif untuk menarik minat pemilih.
Menurut anggota Komisi 1 DPR Muhammad Farhan, dalam sebuah survei diketahui bahwa di musim kampanye,
Televisi menjadi media paling efektif untuk menarik perhatian masyarakat.
Media yang terdaftar di Dewan Pers dapat diawasi lebih baik melalui regulasi yang ada.
Kampanye melalui media mainstream dinilai dapat mengurangi resiko money politics atau politik uang.
Yang kerap menjadi budaya kampanye di Indonesia.
Di era post-truth atau era pasca kebenaran, kampanye daring dinilai berpotensi digunakan untuk melancarkan kampanye hitam.
Menurut peraturan KPI, media dapat menyiarkan kampanye mulai 22 November hingga 5 Desember mendatang.
Setiap hari kampanye di televisi dibatasi 30 detik dan radio 60 detik.
Selain itu, setiap lembaga penyiaran hanya dibatasi untuk menyiarkan 10 kampanye per hari.
Langkah KPU saya pikir sudah cukup tepat untuk mengurangi kampanye di lapangan.
Dan kemudian mengalihkannya kepada dua hal.
Kampanye melalui lembaga penyiaran, dan kampanye melalui virtual.
Nah, KPI bertugas melakukan pengawasan.
Sebetulnya, namun ketika dalam pilkada kami terikat dalam gugus tugas dengan KPU, Bawaslu, dan Dewan Pers.
KPI mengawasi lembaga penyiaran agar selalu netral, selalu kemudian proporsional dalam memberitakannya.
Nah, dalam pilkada ini tentu kita punya peraturan bersama.
Misalnya adalah aspek dari alokasi waktu yang sama pada setiap kontes.